Afif sama sekali nggak peduli tuh sama mereka.
Ya Afif berusaha dong untuk mengubah surat wasiat itu.
Supaya Cynthia dan Vicky mendapatkan apa yang menjadi haknya.
Enggak sama sekali.
Udah gak perlu dijelasin.
Saya juga gak terima.
Kamu kan dengar sendiri.
Di depan Pak Jaya saya itu gak terima.
Saya bilang bahwa itu semua nggak sah.
Udah kamu gak usah khawatir deh.
Itu perempuan gak bakalan dapet.
Udah, serahkan kepada saya.
Sepeser pun dia tidak boleh mendapatkan harta warisan keluarga saya.
Yaudah sekarang mama istirahat.
Gak boleh ke mana-mana.
Bel, kayaknya kita harus cari cara supaya bikin ibu kamu tenang deh.
Selama ini kan kita udah banyak masalah.
Sekarang ketambahan lagi harus ngerawat ibu kamu yang gangguan mental.
Kalau didiemin lama-lama aku khawatir orang yang denger juga jadi curiga.
Siti, yang kamu bicarain itu adalah ibuku.
Dan ibuku sama sekali nggak ada gangguan mental.
Kamu jangan tersinggung ya.
Aku ngomong kayak gini juga karena aku pengen ibu kamu sembuh.
Kita harus cari obat supaya ibu kamu sembuh total.
Tapi buat beli susu Syifa aja kamu susah.
Apalagi beli obat.
Aku ada simpanan uang kok.
Itu kan buat imunisasinya Siva.
Susah payah kamu nabung.
Masa sekarang malah kamu pakai untuk beli obat ibu kamu?
Aku cobaan, memberikan aku ujian. Dan Allah juga memberikan aku pilihan. Kenapa aku bisa dihadapkan oleh dua pilihan antara ibuku dan juga anakku. Dan aku juga harus memilih untuk menolong ibu.
Terlebih dahulu atau anakku. Tapi yang jelas aku
Kamu beli obat itu ke
Aku takut nanti malah Mas Iko dan Reno jadi tahu keberadaan kamu.
Aku gak akan membiarkan itu terjadi.
Dan aku gak akan membiarkan keluarga aku membawa mamaku kembali.
Aku gak mau dia balik ke rumah Reno.
Karena di sana itu ada Sahnas yang jahat.
Dan aku juga akan cari cara.
Untuk mendapatkan uang.
Mengobati mama dan juga imunisasinya Syifa.
Aku yakin Allah pasti memberikan aku jalan keluarnya.
Yaudah kalau gitu aku pergi dulu ya.
Dia itu betul-betul keterlaluan, Kak.
Dia menolak untuk merubah isi surat wasiat dari Mas Arta.
Padahal kita semua tahu surat itu sangat tidak adil, Kang.
Begitu banyak hartanya Mas Atta.
Berlimpah ruah harta dia.
Cynthia sama Vicky nggak dapat apa-apa.
Ma, dan yang bikin aku tambah sedih, Ma.
Bella dan anaknya itu mendapatkan bagian.
Dan sekarang Afif lagi mencari Bella dan anaknya untuk memberikan surat wasiat itu.
Udahlah, tenang aja.
Mama tidak akan membiarkan Bella mendapatkan sepeser pun.
Terus terang ya, Sil.
Aku tuh sedih banget dengan kejadian ini.
Anak aku, Cynthia itu jelas-jelas istri sahnya Afif.
Dan Vicky jelas-jelas anak kandungnya Afif.
Tapi entah kenapa Afif sama sekali nggak peduli itu sama mereka.
Ya Afif berusaha dong untuk mengubah surat wasiat itu.
Supaya Cynthia.
Dan Vicky mendapatkan apa yang menjadi haknya.
Tapi ini enggak sama sekali.
Udah gak perlu dijelasin.
Saya juga gak terima.
Kamu kan dengar sendiri.
Di depan Pak Jaya saya itu gak terima.
Saya bilang bahwa itu semua nggak sah.
Udah kamu gak usah khawatir deh.
Itu perempuan gak bakalan dapet.
Udah, serahkan kepada saya.
Sepeser pun dia tidak boleh mendapatkan harta warisan keluarga saya.
Tapi mah, kalau misalkan surat wasiat itu nggak diganti dalam waktu satu minggu,
Surat wasiat itu dianggap sah.
Dan Bella akan mendapatkan semua hartanya Papa Arta.
Iya, betul, Sil.
Terbatas banget nih waktunya.
Cuma satu minggu.
Semakin banyak diomongin semakin pusing nih saya.
Pokoknya si perempuan pembawa sial itu gak bakalan dapet.
Saya akan menyuruh Afif untuk merubah surat wasiat itu.
Udah, beres kan?
Gimana? Cuma seminggu loh, Sil.
Terbatas banget kan waktunya.
Iya, saya tahu, nggak usah dijelasin.
Tenang aja, nanti semua saya beresin.
Bentar aku panggilin, Ma.
Aku.
bentar aku panggilnya
Afif! Afif!
bentar aku panggilnya
Ma. Ma.
Ma.
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
bentar aku panggilnya
Aku.
Ini kesempatan untuk mengambil surat itu.
Mama kenapa sih?
Ma, Mama jangan gitu dong.
Please banget ya Afif.
Kamu dengerin deh omongan mama kamu ini.
Kalau enggak, semakin lama.
Mama kamu akan semakin nekat.
Dia akan nggak mau makan, akan lemas.
Lama-lama dia akan.
Gak usah diterusin.
Aku tahu semuanya.
Mama gak usah macam-macam ya.
Harusnya mama nih yang marah sama kamu.
Kenapa kamu diem aja keputusan warisan papa seperti itu?
Harusnya Bella nggak boleh mendapat bagian seperti itu dong.
Afif harus bagaimana?
Itu sudah menjadi keputusan almarhum Papa.
Dan kita tidak bisa menolaknya.
Mama tahu itu keputusan Papa.
Tapi mulai sekarang kamu harus nurut sama mama.
Mama tetap akan mau makan.
Mama gak mau makan.
Mama gak mau minum.
Kelakuan kamu durhaka sama mama.
Afif sudah nurut sama mama.
Mama.
Apa yang Afif nggak turutin?
Semuanya Afif turutin maunya Mama.
Please deh, Ma.
Mama gak usah mengada-ngada.
Mama jangan kayak anak kecil dong.
Afif menuruti semua keinginan Mama.
Bahkan Afif harus menikahi perempuan yang Afif gak cintai.
Itu semua demi lo.
Kamu ini benar-benar anak yang tidak punya rasa terima kasih sama orang tua.
Jadi sebagai anak,
Afif harus berbakti kepada kedua orang tua.
Bukan salah satunya.
Pokoknya kamu harus nurutin apa kata mama.
Kamu harus rubah surat wasiat papa itu.
Mama gak terima.
Pokoknya Bella nggak boleh mendapatkan bagian.
Pembicaraan ini tidak akan pernah selesai.
Dan Afif tidak akan pernah membatalkan keputusan almarhum Papa.
Aku udah dengar semuanya.
Dan menurut aku mama kamu benar.
Aku heran deh sama kamu.
Kamu ngapain sih ngasih semuanya ke Bella dan anak?
Kamu gak suka campur, Cynthia.
Aku bukannya mau berdebat.
Kenapa sih kamu lebih perhatian sama Bella dan anaknya daripada anak kamu sendiri?
Kamu gak dengar ya, Pak?